Lagian kan aku juga bentar lagi mau pulang kan.
Iya juga sih.
Duh, mana lagi tuh si Boy?
Mama rasanya pengen marah tau gak sih?
Mama gak suka Boy memperlakukan kamu semena-mena seperti ini, tau gak sih?
Kamu tuh anak mama yang paling cantik, princess.
Harus diperlakukan baik.
Administrasi lo udah gue selesain ya.
Lo juga udah diizinin pulang kok sama dokter.
Ada vitamin sama obat penenang yang udah diresepin.
Kita tinggal ambil nanti sebelum lo pulang.
Kalau lo mau pulang gak apa-apa, biar gue urus administrasinya sekarang.
Tapi kalau belum ya juga nggak apa-apa.
Lu bisa dirawat dulu di sini sampai lu bener bener sembuh.
Kalau kamu nemenin aku gak jadi pulang.
Biar nanti aku telepon mama aja, soalnya tadi aku udah telepon mama minta dijemput.
Ini cewek beneran sakit gak sih?
Apalagi kalau sampai dia nekat pulang sendirian.
Yaudah, yaudah, gue di sini kok.
Gue bakal jagain lo.
Tapi gue telepon Gary sama Ian dulu ya, biar mereka ke sini juga.
Kenapa telepon Gary Ian?
Udah deh, kalau kamu gak mau berduaan sama aku.
Mending aku pulang aja, kamu urus administrasinya.
Aku gak mau nanti bertigaan kayak tadi malam kamu tinggalin.
Gue juga udah seneng-seneng lo peduli sama gue.
Malah mau ajak Ian Gary.
Gue harus ngapain lagi sih biar lo tuh peduli beneran sama gue, sayang gitu.
Gue tau lo marah sama Robby.
Tapi Robby ngelakuin itu atas perintah gue.
Cuman gue gak nyangka aja.
Dan bikin lo masuk rumah sakit.
Makanya gue gak terima.
Lo gak tahu gimana rasanya gue kemarin.
Nyawa gue hampir melayang.
dan semua itu gak terima gue sama dia
Lo
Gak mikir apa keluarga gue gimana?
Kalau gue nggak ada? Hah?
Iya, gue tahu.
Itu semua emang salah gue.
Karena gue udah minta Robby.
Robby terpaksa ngelakuin itu.
Dia harus bikin lo KO.
Lo bakalan terus nyerang dia.
Dan penyamaran dia terbongkar.
Kenapa harus
lo udah ngomong ke gue
lo udah ngomong ke gue
Gue minta dia buat diem dulu.
Gue gak mau aja.
Nanti lo ketemu dia.
Lo langsung emosi dan nyerang dia.
Udah, ini semua.
Pure salah gue.
ternyata itu gohongin dia
Ternyata Edo bohongin kita.
Kalau Reva itu datang.
Karena disuruh sama Boy.
Mungkin aja mereka itu cuma mau ketemu dengan Sila.

sangat yakin mas
Sekarang Reva tahu dari mana Boy ada di rumah sakit.
Kalau bukan karena Boy yang ngasih tahu Reva.
Pasti Sila sakit sekali hatinya melihat Boy dan Reva berdua.

Bisa jadi ini sebuah kesalahpahaman.
Bisa jadi mereka itu cuma temenan.

Mungkin saja Reva ingin ketemu dengan Sheila.
Tapi Sila keburu salah paham.
mas herman mereka temenan dari mana sih
Mereka temenan dari mana sih?
Kalau mereka temenan, masa mereka pelukan?
Dan kalau pelukan nggak semesra itu, Mas.
Kamu yakin omongan Sila kalau mereka tuh berpelukan?
Yakin sekali, karena habis itu.
Dan dia nangis bukan main.
Kalau

Nanti saya.
Lebih memilih untuk bawa pulang Sila aja ke rumah lah.
Karena percuma juga di rumah.
sila gak diperhatiin sama boy

Boy malah suruh dua temennya untuk jagain Sila di rumah sakit.
Ada-ada saja ini.
Boy sudah keterlaluan.
Saya akan tegur Boy.
Terima kasih ya, Mas, untuk waktunya.
Sudah mau mendengarkan saya.
Sudah mau membantu saya di tengah kesibukan Mas.

Kalau saran saya sepertinya.

Karena Boy dan Sila itu kan memang sudah dijodohkan kan?
Dan saya heran deh, kenapa sih perempuan itu
Yang namanya Reva kecentilan deketin Boy.
Kamu nggak usah khawatir soal itu, Wida.
Saya akan ketemui nanti Reva.
Untuk segera menjauhi Boy.
Sekali lagi, terima kasih.
Ya, Mas ya.
Sudah membantu Sila.
Ya semata-mata.
Untuk menyampaikan pesan dan amanat terakhir.
Dari almarhumah Kinar.
Iya.
kamu gak usah khawatir soal itu

Akan mau Boy menghancurkan semua rencana perjodohan.
Almarhumah mamanya Boy.
terima kasih mas
terima kasih mas
Terima kasih, Ma.
terima kasih mas
terima kasih mas
terima kasih mas
Kalau anaknya nggak bisa dikasih tahu,
Papahnya juga pasti nggak akan bisa berkutik.
Apa-apa kalau saya sudah.
Begitu Reva berhasil disingkirkan.
Hanya Sila semata.
Yang bisa jadi crazy rich.
Obatnya udah siap belum?
Udah kelewat, Mbak. Nanti saya siapin lagi ya, Mbak.
Mohon ditunggu sebentar.
Ya. Tuh kan, gara-gara manusia setengah es balok itu.
Gue jadi harus nunggu lagi.
Padahal kan urusannya harusnya udah kelar dari tadi.

Kok bisa muncul muka lo di mana-mana?
Apaan sih? Gak jelas banget.
Lo tuh apaan sih ngeselin banget.
Dasar es balok.
Gue peringatin sama lu ya, gue gak suka dipanggil es balok.
Tapi gue gak sudi manggil nama lo, makanya gue kasih lo julukan.
Maaf nih, gue juga gak sudi dipanggil-panggil sama lo.
Dan bukan karena gue pengen dipanggil sama lo.
Tapi ini lebih ke peringatan untuk lo.

Udah deh, mending sekarang lo pergi dari sini.
Dan gak usah munculin muka lo depan gue lagi.
Kapan sih?
Kadar percaya diri lu tuh bisa turun.
Ya terserah gue, ini tempat umum.
Gue mau muncul di mana, sama siapa, gue ngapain.
Ini hidup gue, bukan hidup lo.
Ini urusan gue, bukan urusan lo, paham?
Nyebelin banget sih manusia lempeng dan kaku banget kayak gitu.

ini obatnya mbak
Ya. Iya, sama-sama.
Kalau tahu acting sakit gak mempan.
Mendingan gue dandan cantik dari awal.
Lo.
Boy kok cepet banget ngurus administrasinya?
Perasaan gue belum selesai makeup.

Ngapain kamu dandan?
Justru malah bahaya dong, Sila.
Nanti Boy kalau ngeliat kamu cantik, seger, malah dipikirnya kamu acting loh.

Boy juga tetap gak peduli sama aku.
Lagian kan aku juga bentar lagi mau pulang kan.
Iya juga sih.
Duh, mana lagi tuh si Boy?
mama rasanya pengen marah tau gak sih

Mama gak suka Boy memperlakukan kamu semena-mena seperti ini, tau gak sih?
Kamu tuh anak mama yang paling cantik, princess.
Harus diperlakukan baik.
Administrasi lo udah gue selesain ya.
Lo juga udah diizinin pulang kok sama dokter.

Vitamin sama obat penenang yang udah diresepin.
Kita tinggal ambil nanti sebelum lo pulang.
Kamu gak mau minta maaf ya sama Sila?
Minta maaf kenapa ya, Tante?
Sepertinya tante udah bilang kan sama kamu kalau tante.
Kok kamu malah ninggalin anak tante dengan dua teman kamu yang gak jelas itu?
Ada urusan mendadak yang penting banget.
Jadi saya nggak bisa balik lagi untuk jagain Sila.
Oke, sekarang Tante akan tanya kamu balik.
Sepenting apa sih urusan kamu?
sepenting apa sih urusan kamu
Kayaknya gak penting-penting banget deh dibandingin amanah tante untuk kamu jagain si.

Dan satu hal yang harus kamu ingat.
Jangan pernah mempermainkan hati Sila.

Tante gak mau anak tante satu-satunya.
Jadi sakit hatinya gara-gara kamu.
Dan satu hal juga yang harus kamu ingat lagi.
Kalian itu udah resmi loh dijodohin.
Kan Boy juga udah di sini sekarang.
Ya, tapi masalahnya mama tuh jadi emosi tau gak sih?
Kalau nggak inget Boy.
Mama takut jadi berkerut.
Hah.
bisa kan bantuin sila untuk antar pulang ya
Bantuin Sila untuk antar pulang.
maaf tante kayaknya gak bisa deh
Bener juga sih.
Kalau dipaksain pasti ntar ketahuan.
Ya udah deh, pulang sama aku aja.
Anterin Sila anak tante sampai ke mobil.
Kamu tenang aja, Sila.